Wacana diadakan Kongres luar biasa pun muncul, namun mayoritas pemilik suara nyaman jika PSSI dilanjutkan Joko Driyono. Demi PSSI berjalan dan maju. Makanya saya nyatakan, hari ini saya mundur dari Ketua Umum PSSI. Bertanggung jawablah kalian. Saya
pernyataan ini ia sampaikan dalam pembukaan kongres tahunan pssi dua ribu sembilan belas di nusa dua bali pada minggu dua puluh januari dua ribu sembilan belas
Pernyataan ini ia sampaikan dalam pembukaan Kongres Tahunan PSSI 2019 di Nusa Dua Bali pada Minggu 20 Januari 2019.
Edi secara resmi menyerahkan bendera PSSI kepada Wakil Ketua Joko Driono usai menyatakan pengunduran dirinya.
Edy Rahmayadi yang diangkat pada November 2016 silam sejatinya menjabat Ketua Umum PSSI hingga 2020 mendatang.
Mundurnya Edi Rahmayadi ini cukup mengejutkan anggota Kongres lantaran dilakukan secara tiba-tiba.
Namun berbagai permasalahan yang terjadi di dalam tubuh PSSI termasuk terkait mafia bola menyebabkan tekanan terhadap Edi untuk mundur menguat.
Wacana diadakan Kongres Luar Biasa KLP pun muncul.
Namun, mayoritas pemilik suara diklaim nyaman jika PSSI dilanjutkan ke tangan PLT Joko Driyono.
Kepada Detik Sport, manajer Persatu Tuban Fahmi Fahroni menilai lebih baik KLB tidak digelar hingga masa kepengurusan selesai yaitu 2020, namun dengan beberapa catatan.
Sementara suara berbeda diutarakan oleh Persib Bandung.
Manajer Persib Umuh Muhtar meminta.
Untuk diadakan KLB.
Kongres PSSI di Bali menghasilkan tiga putusan.
Yakni menunjuk Joko Driono sebagai PLT Ketua Umum.
Kemudian menunjuk Ahmad Riyad sebagai Ketua Ad Hoc Integritas Pemberantasan Match Fixing.
Dan memastikan kompetisi Liga 1 dan Liga 2 2019 digelar Mei mendatang.
Wacana diadakan Kongres Luar Biasa PSSI muncul.
Pasca Edi Rahmayadi lengser.
Namun mayoritas pemilik suara merasa nyaman jika PSSI dilanjutkan oleh Joko Driyono.
Lalu ke arah mana PSSI akan dibawa?
Sudah bergabung bersama saya di studio.
Ada Mas Kesit Behandoyo, pengamat sepak bola.
Mas Kristi, selamat malam.
selamat malam mbak putri
Terima kasih sudah di sini.
Dan nanti juga akan bergabung Pak Gatot Dewa Broto dan juga Yunus Nusi.
Nanti kami akan menghubungi bapak-bapak ini melalui telepon.
Kita tunggu dulu, tapi saya ke Mas Kesit.
Mas Kesit, kondisi psikologisnya sekarang apakah Anda melihat memang lebih nyaman?
Dengan Pak Jokdri, sekalipun juga sudah ada hashtag tagar Jokdri out nih sekarang.
Kalau saya lihat.
Sekalipun ada suara-suara yang minta KLB, menurut Anda?
Kalau saya lihat pergerakan dari pasca kongres ya.
Pada saat kemudian para voters pemilik suara dari PSSI ini seperti targetnya sudah tercapai.
Untuk menyingkirkan dalam tanda kutip ya Pak Edi Rahmayadi dengan mundurnya Pak Edi Rahmayadi.
Masyarakat berharap bahwa hasil dari Kongres PSSI di Bali setelah Pak Edi Rahmayadi menyatakan mundur dari jabatannya.
Publik berharap akan ada sesuatu yang lebih signifikan ya dari sekedar keputusan-keputusan Kongres yang menurut saya hasilnya datar-datar aja.
Gongnya adalah sebenarnya ketika Edi Rahmayadi mundur ya, kalau enggak biasa aja.
Saya pikir setelah Pak Edi Rahmayadi mundur akan diikuti oleh keinginan dari para voters untuk mendesak kepada pengurus PSSI.
Dalam hal ini Exco menggelar kongres luar biasa.
Tapi ternyata tidak ada.
Saya melihat ya mungkin targetnya hanya cukup sampai ke Pak Edi Rahmayadi saja gitu.
Ketika Pak Joko Driono sudah menjabat sebagai PLT, ya sudah gitu. Kita tunggu sampai
Kalau Anda lihat ini Edi terpental atau bagaimana?
Gitu, memang desakan terhadap Pak Edi ini kan cukup tinggi ya.
Pada saat Pak Edi memenangkan pilgub.
Pemilihan gubernur di Sumatera Utara.
Kemudian desakan terhadap Pak Edi agar melepaskan jabatannya ya.
Jangan rangkap jabatan di PSSI.
Ini kan bergulir ya.
Semakin hari semakin besar.
Tapi Pak Edi kita tahu waktu itu kan tidak langsung mau gitu ya.
Bahkan dia menantang gitu.
Seperti menantang bahwa dia tidak akan mundur.
Dia akan tetap bersama di PSSI.
Tapi kemarin ada kejutan di Kongres Bali ya.
Saya sendiri juga tidak menduga.
Tapi kan sebelumnya kita sempat mendengar juga desas-desus isu yang menyebutkan bahwa.
Sebelum kongres berlangsung ini sudah ada seperti mosi tidak percaya.
Yang akan dialamatkan kepada Pak Edi Rahmayadi.
Iya, para voters yang menginginkan Pak Edi meninggalkan jabatannya.
Tapi kan Pak Edi lebih awal.
Lebih awal justru.
Menyatakan dia mundur dari PSI.
Suasana psikologisnya sekarang seperti apa sebenarnya?
Kita tanya ke Pak Yunus Nusi.
Pak Yunus, selamat malam.
Anggota Komite Eksekutif PSSI.
Pak Yunus, terima kasih sudah mau berbincang bersama kami malam ini.
Pak Yunus, kondisi psikologis PSSI sekarang seperti apa sih setelah ditinggal Pak Edi?
Kita pada dasarnya juga tidak begitu mengira bahwa beliau menyatakan mundur.
Tetapi yang penting bagi kami di PSSI ya kita hargai itu sebuah.
Rasa tanggung jawab beliau dan kesatria beliau.
Beliau juga paham bahwa beliau kurang memiliki waktu.
Kemudian beberapa persoalan-persoalan yang dihadapi termasuk kegagalan timnas.
Dan kita anggap bahwa ini bagian dari pertanggungjawaban.
Dan kita anggap bahwa ini sikap satria beliau untuk mundur dari ketua umum.
Keputusan mundur itu kemudian muncul.
Tadi disampaikan Mas Kesit di sini.
Karena memang apakah ini ada hubungannya dengan desas-desus mosi tidak percaya dari teman-teman?
Memang sudah terdengar beberapa bisikan.
Tapi kami tidak begitu yakin.
Tetapi juga kita tahu bahwa di beberapa media sosial di
Kemudian beberapa klub juga menyuarakan itu hanya secara tertulis.
Kita belum tahu seperti apa.
Tetapi yang jelas kami hanya melihat bahwa ini.
Bagian dari tanggung jawab beliau yang beliau artikulasikan dalam sebuah kalimat beliau mundur untuk tidak lagi berada sebagai ketua umum PSSI.
Anda sebenarnya cukup puas belum?
Tidak sih dengan hasil kongres yang kemarin, Pak Yunus?
Ada tiga poin itu sama sekali tidak menyentuh soal permasalahan konkret, misalnya pembenahan besar-besaran di PSSI yang mungkin sudah diinisiasi sebelumnya bahwa ketumnya mundur gitu.
Ya.
kita memang berharap bahwa
kita memang berharap bahwa
kita memang berharap bahwa
Kongres kemarin akan melahirkan sebuah gagasan-gagasan yang konstruktif ke depan tentang sepak bola.
Tetapi memang karena ada beberapa agenda yang sudah ditetapkan, kita jalankan itu.
Tetapi kami di Esko pasca mundurnya kemudian ada tuntutan-tuntutan dari para voters kepada Esko, kepada PSSI untuk lebih berbuat lebih baik lagi.
Ini akan menjadi pekerjaan rumah Pak Joko Driono beserta kami.
Yang kami yakin dengan segala macam peristiwa-peristiwa yang terjadi yang mengagetkan kita semua ini akan menjadi babak baru dari kepemimpinan Pak Joko. Dan saya secara pribadi.
Yang juga orang bola, kebetulan saya juga ketua Aspor PSSI Kaltim, sangat menaruh harapan yang besar dan saya akan bekerja demikian juga dengan teman-teman karena tidak akan ada lagi yang berpura-pura.
tidak akan ada lagi yang sama seperti peserta
oke ini udah itu
Tidak akan ada lagi yang mengkhianati PSSI.
Kami yakin dengan segala macam peristiwa ini akan menjadi momentum yang baik.
Untuk kita maju ke depan tentang sepak bola.
Menaruh harapan, kalau biasanya kita menaruh harapan tuh kepada orang baru, Pak Yunus.
Anda mengatakan tadi menaruh harapan besar, katakanlah ini kepada Pak Joko Driono.
Orang lama, kemudian juga sudah banyak kritik datang kepada Joko.
Kritik diberikan kepada Joko Driono.
Karena trustnya nih sekarang setelah Pak Joko Driono kemarin naik pun.
Juga sudah ada yang meminta untuk Pak Jokdri mundur aja gitu.
Iya, tidak harus mencoba.
Tetapi saya melihat bahwa ada beberapa peristiwa.
Seperti yang saya katakan tadi, ada beberapa peristiwa.
Yang harus menjadi sikap kita saat ini untuk.
Berpikir dan melakukan tindakan ke depan.
Maka kita SK bersepakat bahwa jangan lagi kita main-main.
Pak Joko, kita berharap bahwa ke depan kita harus serius.
Totalitas pemikiran Pak Joko, tenaga pikiran untuk sepak bola.
Sepak bola lagi tidak bisa disambi.
Oke lah, ke depan ini kami berikan kepercayaan kepada Pak Joko untuk memimpin.
Dan mudah-mudahan dalam 1, 2, 3 bulan ini ada progres yang bagus.
Dan kami di sini akan mengawal hal itu.
Demikian juga teman-teman Poter.
Dan lainnya termasuk kawan-kawan.
Keluarga besar sepak bola yang ada di luar sana.
Dan tentu kalau misalnya kita akan serius untuk mengawal.
Dan selalu kita mengingatkan kepada beliau.
Bahwa ada tanggung jawab yang besar yang harus kita laksanakan di sepak bola ini.
Saya yakin mudah-mudahan.
Pak Joko bisa untuk.
Mampu untuk menangani.
Lebih baik ke depan.
Saya ke Mas Kesit. Mas Kesit seberapa optimis?
Sebenarnya jika kemudian.
Soal harapan ada pembaruan itu.
Kalau kita simak ya.
Apa yang terjadi di PSSI belakangan ini.
Menurut saya ini adalah.
Sebuah kegagalan yang diperlihatkan.
Oleh para pengurus PSSI.
Dalam hal ini exco.
Dan ujungnya, endingnya atau klimaksnya.
Adalah pengunduran diri dari Pak Edi Rahmayadi.
Bahwa Pak Edi Rahmayadi didesak mundur.
Karena rangkap jabatan. Tadi saya katakan bahwa.
Beliau pada saat di.
Apa namanya, dikejar-kejar supaya.
Ternyata beliau tidak menggubrisnya ya.
Dan terus menatap.
Maju memimpin PSSI. Tapi ketika
Terjadi persoalan besar di PSSI.
Ada match fixing, kemudian ada.
Anggota exco yang kemudian.
Kemudian juga ada yang mundur.
Karena diindikasi terlibat kasus.
Pengaturan skor. Kemudian di dalam tubuh.
Di Komisi Perwasitan ada juga yang.
Kemudian sudah menjadi tersangka.
Dan kini sejumlah anggota exco juga.
Sedang dalam tahap. Pantauan polisi.
Pantauan polisi. Jadi saya pikir.
Ini adalah sebuah bentuk.
Kegagalan di PSSI sendiri ya.
Di ring satu PSSI sendiri.
Di petinggi-petinggi PSSI yang seharusnya.
Dia memberikan contoh baik, dia memberikan.
Yang baik, yang positif, tapi faktanya.
Kita lihat bagaimana pada saat ini.
Yang terlibat di dalam.
Match fixing itu. Ini kan sebuah.
Tamparan seharusnya. Dan menurut saya.
Ketika Pak Edi sudah memberikan.
Keputusan ya, ini keputusan yang tepat menurut saya.
Dengan dia mengundurkan diri. Seharusnya.
Diikuti oleh exco-exco yang lain.
Sikap kesatria yang diperlihatkan oleh.
Pak Edi Rahmayadi ini harusnya diikuti.
Oleh exco-exco yang lainnya. Kemudian.
Para voters juga harus berani.
Menjadi agen perubahan untuk.
Diselenggarakannya kongres luar biasa.
Untuk kemudian memilih pemimpin baru.
Memilih exco exco yang baru, exco exco yang.
Tentunya punya dedikasi.
Punya loyalitas dan capable.
Dan itu masih mungkin dilakukan sekarang?
Setelah kongres, karena kan ada.
Ada tahapan-tahapannya juga. Masih mungkin.
Kuncinya di voters.
Kuncinya adalah di pemilik suara. Kalau pemilik suara.
Puas dengan mundurnya Pak Edi.
Ya memang sulit ya untuk.
Berharap bahwa voters ini kemudian akan.
Mau meminta kongres luar biasa.
Tapi kalau voters berpikir untuk kemajuan.
Sepak bola Indonesia bahwa.
Pengurus-pengurus PSSI yang ada pada saat ini adalah.
Bagian dari sebuah kegagalan.
Harusnya voters berani mengambil sikap.
Berani menjadi agen perubahan untuk kemudian.
Mereka meminta kepada PSSI mendesak.
Untuk dilaksanakannya kongres luar biasa.
Diperlukan 2/3.
Suara ya dari.
Anggota PSSI untuk mendesak kepada PSSI.
Agar menyelenggarakan kongres luar biasa.
Ditunggu kalau tidak ada respon ya.
Para voters ini bisa langsung ke FIFA.
Meminta difasilitasi oleh FIFA.
Untuk kemudian diselenggarakannya kongres luar biasa.
Jadi kuncinya pada saat ini memang di voters.
Apakah ada sebenarnya suara-suara
Permintaan seperti itu. Nanti kita akan.
Konfirmasi ke Pak Yunus ya.
Pak Yunus tetap bersama kami. Kita sekarang jeda dulu.
Tetap di Prime News. Ya, Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Kami masih membahas.
Bergabung dengan kami melalui sambungan telepon Pak Gatot Dewa Broto, Sekretaris Kementerian Pemuda dan Olahraga. Pak Gatot, selamat malam. Selamat malam, Mbak Putri. Pak Gatot, menarik sekali pernyataan Anda mengatakan jangan sampai pengurus PSSI itu lagi, itu lagi, tapi sekarang kejadian itu lagi, itu lagi tetap. Ya, kami menghargai, pertama menghargai hak Pak Edi pada saat beliau memutuskan untuk mundur.
Karena kami kan juga nggak ada indikasi campur tangan.
Tetapi yang jadi persoalan pada saat Pak Edi mundur, ternyata gerbongnya masih tetap sama.
Tapi kami juga nggak bisa memaksakan harus gerbongnya berubah.
Karena fakta menunjukkan pada saat ada selama ini apa yang dilakukan oleh Pak Edi.
Pada saat Pak Edi pun sebetulnya dalam satu tahun terakhir ini tidak banyak kegiatan juga.
Gerbong atau inner cycle di sekitar Pak Edi juga tidak banyak bisa membantu Pak Edi.
Makanya kesimpulan saya ya kalau cuma itu saja ya mohon maaf.
Jangan harapkan kita akan mendapatkan semacam kayak performa yang bagus dari PSSI.
Tidak hanya tentang corporate organization-nya, tidak hanya prestasinya.
Tapi juga pada saat menghadapi persoalan seperti yang saat ini ditangani oleh Satgas.
Kalau misalnya Anda berkesimpulan begitu, artinya ini SDM yang sistemik.
Artinya semuanya harus dipotong, semuanya harus diganti, semuanya mesti mundur.
Kami masih memberi kesempatan.
Ini hanya appeal ya, jangan dianggap campur tangan ya.
Kami masih memberi harapan kepada yang sekarang nggak apa-apa.
Tapi yakinkan publik bahwa mereka bisa melakukan yang terbaik.
Tetapi kalau masih gitu-gitu saja ya sama saja.
Poinnya adalah dalam kami juga tidak mendesak harus segera ada KLB.
Tetapi yang jadi persoalan adalah Pak Joko dengan posisi PLT-nya itu nggak ada keputusan yang sangat signifikan bisa diputuskan.
Dan itu kemudian yang menjadi pertanyaan.
Saya ke Pak Yunus.
Pak Yunus masih bersama kami.
Pak Yunus, itu salah satu ada suara ya.
Ada suara dari Pak Gatot dari pemerintah.
Tapi juga ada suara beberapa supporter, banyak supporter sepak bola.
Pecinta sepak bola di media sosial juga ramai.
Bahwa ingin Berhenti di sini aja. diharapkan jika ingin pembenahan besar-besaran yang ekstrim.
Orang-orang lamanya juga mundur semua.
Apakah itu memungkinkan, Pak Yunus?
Memungkinkan ketika kedaulatan yang meminta itu.
Ketika para voters juga berharap dan meminta agar dilaksanakannya kongres pemilihan.
Agar dilaksanakannya pemilihan ketua umum dan esko.
Dan kita terbuka untuk itu.
Tidak mungkin karena itu diatur oleh.
Dan kami pengurus ya siap saja.
Sewaktu-waktu bahwa di sepak bola ada yang datang dan ada yang pergi.
Itu hal yang biasa.
Tetapi terima kasih Pak Gatot kalau memang harus diberikan kesempatan untuk itu.
Karena memang ini ada aturannya.
Ya, kenapa tidak?
Untuk dilanjutkan dan sambil kita lihat.
Saya secara pribadi dengan segala macam peristiwa tadi.
Seperti apa yang saya sampaikan.
Dan tentu yang sangat penting bagi saya sebenarnya di PSSI.
Bagaimana prestasi timnas ini mampu untuk dibawa oleh Pak Joko dan kita semua.
Supaya juga bisa kita andalkan dan dapat sedikitnya mengangkat nama baik negara.
Dan kita tahu bersama bahwa prestasi timnas juga yang menjadi sorotan publik.
Sorotan masyarakat Indonesia sepak bola yang saat ini.
Kita lihat sendiri.
Tidak juga sih terpuruk.
Seperti apa yang dihadapkan oleh masyarakat.
Dan insya Allah kami akan berusaha maksimal beberapa 1-2 bulan ke depan ini.
Bagaimana dengan tanggapan beberapa pihak yang mengatakan
Ah, memang katakanlah exco memang lebih nyaman dengan orang-orang lama.
Masih bisa katakanlah dalam tanda kutip bermain?
Ya memang karena mereka juga memiliki.
Mereka juga beberapa dari kawan-kawan pemilik klub.
Dan mereka sudah selama ini memang berkorban untuk sepak bola.
Kalau toh mereka tidak memiliki kecerdasan untuk itu, kita juga tidak bisa mengukurnya sejauh mana.
Tetapi kami tahu bahwa mereka.
Dan kami juga adalah orang-orang bola yang memang punya keinginan dan punya niat yang tulus sebenarnya.
Tetapi kondisi ini memang kita hadapi di ke depan.
Kita hadapi bersama-sama dan kami tahu tentang itu.
Maka ya apa boleh buat hal hal seperti ini yang terjadi.
Dan mudah-mudahan pasca Pak Edi mundur ini.
Inilah menjadi momentum dan evaluasi kami.
Dan insya Allah ke depan ya harus tidak bisa lagi tidak harus bagi seluruh pengurus.
Bagi seluruh pemilik klub.
Bagi seluruh asprop-asprop untuk bersama-sama bertekad.
Untuk membina dan memajukan sepak bola di Indonesia.
Ya, kalau melihat suara-suara publik saat ini bukan masalah Edi, bukan masalah Joko,
Tapi trust atau kepercayaan publik yang saat ini hampir sudah tidak ada lagi terhadap PSSI.
Apa yang kira-kira bisa dilakukan? Nanti kita sekarang jeda dulu ya.
Kita jeda dulu, Pak Yunus, Pak Gatot tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kepercayaan publik itu sekarang masih ada atau sudah hampir nggak ada?
Saya melihatnya sangat kecil ya.
Sangat sedikit gitu ya.
Jadi apa pun yang dilakukan, kalau misalnya orang-orang ini masih ada, udah nggak percaya aja gitu.
Ya, jadi lebih banyak a priorinya ya terhadap PSSI gitu ya.
Tapi bukan berarti kemudian.
Masyarakat atau publik ini apatis ya.
Saya tetap melihat masyarakat ini berharap ada perubahan yang signifikan di tubuh PSSI.
Khususnya di jajaran petinggi-petinggi PSSI.
Karena situasi pada saat ini memang benar benar membuat organisasi PSSI ini menurut saya sudah pada titik nadir ya.
Bagaimana tidak gitu.
Sosok-sosok di exco yang diharapkan akan bisa membenahi sepak bola Indonesia justru merusaknya. Ya.
Bagaimana publik mau percaya kalau sosok yang diharapkan akan bisa membenahi sepak bola Indonesia itu justru terlibat dalam permainan-permainan kotor ya.
Sudah menjadi tersangka.
Ini kan merupakan salah satu bukti, salah satu indikasi bahwa.
Wasit pula juga.
Iya, wasit juga bermain.
Bagaimana perangkat-perangkat pertandingan yang seharusnya bisa menjadi pengadil ini justru terlibat dalam permainan-permainan kotor ya.
Bagaimana masyarakat mau percaya?
Kalau di dalam PSSI sendiri seperti itu gitu ya.
Pemain sepak bola.
Yang berjuang untuk bisa memenangkan pertandingan.
Untuk bisa membawa timnya menang.
Ternyata harus kecewa karena urusan urusan yang lebih bersifat non teknis.
Mereka kalah bukan karena faktor teknis, tapi non teknis.
Jadi ini sangat menyakitkan menurut saya buat masyarakat sepak bola Indonesia.
Dan seberapa sebenarnya teman-teman pecinta sepak bola mengharapkannya itu se ekstrim apa perubahannya?
Atau sampai di titik mana perubahannya?
Iya, kalau di masyarakat sepak bola Indonesia ya.
Yang sudah-sudah kalau saya ikuti dari sejarah PSSI.
Setiap kali ada persoalan yang diinginkan masyarakat adalah sebuah pembaruan.
Sebuah pergantian rejim yang akan mampu mengubah situasi persepak bola Indonesia.
Walaupun hadirnya pemimpin baru atau mungkin exco baru.
Tidak kemudian menjamin bahwa sepak bola Indonesia ke depannya akan menjadi lebih bagus ya.
Tapi paling tidak dengan masuknya sosok sosok baru ini ada harapan yang bisa dikedepankan ya.
Tinggal kita melihat bagaimana.
Proses atau perjalanan dari kepemimpinan mereka.
Oke, saya ke Pak Yunus sekarang.
Pak Yunus masih bersama kami?
Pak Yunus, ini sekali lagi soal kepercayaan yang dipertaruhkan, Pak Yunus.
Tugas besar tadi saya mengutip Pak Gatot.
Soal kepercayaan, bagaimana bisa memastikan bahwa yang sekarang berada di PSSI akan betul-betul bekerja dengan baik?
Dan betul-betul berpihak kepada sepak bola yang bersih.
Iya, Pak Yunus, silakan.
Seperti yang saya sampaikan tadi.
Desakan dan tekanan dari publik yang begitu kencang bahkan keras.
Apakah membuat kami Pak Joko diam?
Apakah peristiwa-peristiwa kemarin

Yang begitu dahsyat lalu membuat Pak Joko dan Esko berhenti? Tentu tidak.
Bahkan tekanan, kemudian sambutan yang a priori terhadap munculnya Pak Joko.
Harapan saya inilah yang menjadi pemicu Pak Joko dan kita dan kawan-kawan dan semua stakeholder sepak bola yang ada di PSSI.
Untuk bisa bekerja lebih maju lagi, lebih serius lagi.
Dan lebih bermartabat lagi karena tekanan desakan dari publik sudah kita tahu bersama bahwa ini sudah sangat luar biasa.
Berani memberikan target tidak misalnya dalam satu bulan jika tidak bisa membenahi A, B, C, D.
Tolong teman-teman sama-sama membuat sesuatu untuk menuju KLB, misalnya begitu.
Sepak bola tidak harus 1-2 bulan. Sepak bola mengurus.
Sepak bola tidak bisa setahun dua tahun pun belum bisa untuk mengukur tentang keberhasilan.
Tetapi saya masih sangat yakin dan optimis bahwa sekali lagi bahwa peristiwa tekanan sambutan masyarakat yang begitu minus terhadap kami.
Terhadap masyarakat sepak bola, terhadap pengurus PSSI, terhadap pemilik-pemilik klub Liga 1, Liga 2, Liga 3, dan ketua-ketua Asprov.
Ini akan menjadikan pemicu yang begitu dahsyat.
Agar kita lebih bekerja lebih baik lagi untuk sepak bola, kita lebih serius lagi.
Dan mudah-mudahan kita sebagai manusia di mana-mana juga kawan-kawan yang berada di stakeholder sepak bola adalah mereka-mereka yang memiliki pengetahuan yang cukup lumayan.
Kami yakin bahwa tekanan, keinginan oleh masyarakat, oleh publik, ini akan menjadi momen yang sangat berharga bagi kami untuk tidak main-main di sepak bola.
Untuk tidak nyambi di sepak bola.
Kalau misalnya dikatakan nggak bisa 1 tahun 2 tahun, ini kira-kira Pak Joko Driono sampai 2020 ya?
Dan mudah-mudahan sikap minor publik itu juga seiring dengan sikap voters yang notabene memiliki kedaulatan.
Dan mudah-mudahan kawan-kawan voters, pemilik Liga 1, pemilik klub Liga 2, Liga 3, dan kawan-kawan Asprop serta beberapa asosiasi untuk bersama-sama mengawal ini.
Tidak hanya publik saja. Kita berharap juga kawan-kawan voters juga demikian.
Tidak henti-hentinya mengingatkan kepada seluruh pengurus, kepada seluruh stakeholder untuk bersama-sama.
Sebab bukan saja federasi, bukan saja kami esko.
Di sana ada pemilik klub. Sewaktu-waktu kami minta untuk mereka memberikan pemainnya untuk timnas.
Di sana juga ada Asprop, sewaktu-waktu untuk kita minta membina sepak bola di daerahnya.
Di sana juga ada beberapa asosiasi yang mudah-mudahan akan bersinergi dengan kami.
Dan kami hanya memanage dengan memberikan beberapa program-program yang mudah-mudahan akan diterima oleh seluruh voters yang notabene juga.
Pemilik-pemilik klub dan ketua-ketua asosiasi provinsi daerah.
Tapi memang publik harus diyakinkan, kami di sini harus diyakinkan.
Sudah bergabung di studio, Pak Gatot sudah duduk di sini.
Pak Gatot, sudahkah apa ya? Apakah sekarang perubahan misalnya kongres yang kemarin dengan hasil-hasilnya itu
Kemudian sekarang sudah ada juga ad hoc integritas.
Apakah itu sudah bisa ya kasih pemanis sedikit lah untuk pecinta sepak bola?
Jangan suzon dulu, kita sudah bikin ad hoc integritas nih gitu misalnya.
Ya betul, kami tidak ingin ngajarin kepada publik untuk bersuudzon kepada PSSI ya.
Kita beri waktu misalnya beberapa bulan ke depan agar PSSI itu bisa menunjukkan atau meyakinkan pada publik.
Tadi menarik apa yang disampaikan Pak Yunus ya.
Yang pertama tadi pada saat saya masih by phone gitu, mereka sangat terbuka ini.
Statement seperti Pak Yunus ini bagus untuk kita.
Tapi pada saat yang terakhir-terakhir Pak Yunus mengatakan sepak bola itu nggak bisa instan.
Itu butuh waktu. Setahun, 2 tahun.
Saya dalam kali ini terpaksa tidak setuju.
Karena kami mengibaratkan kondisi PSSI ini sudah darurat perang.
Ya karena prestasi juga buruk kecuali U16, U19.
Kemudian ada masalah satgas anti mafia dan sebagainya.
Responnya serba terlambat.
Nah, kami ambil kecil aja contohnya.
Pada saat case Luis Mia, kami bukan masalah Luis Mia-nya kemudian pergi, itu enggak.
PSSI cantik sekali waktu itu menjelaskan kepada publik.
Oh, mereka apa?
Timnas masih gagal, di Asian Games gagal, kemudian di event berapa gagal.
Tapi coba publik nggak ada yang resisten kepada Luis Mia.
Karena mereka PSSI cara menjelaskannya bagus.
Nah, harapan kami kepada Pak Yunus, kami masih berpretensi positif pada Pak Yunus gitu.
Tapi kalau nanti time is over, ya udah apa boleh buat.
Masa kita akan hanya nunggu sampai kemudian akhir dari periodenya Pak Edi yang dilanjutkan oleh Pak Joko.
Jadi poinnya adalah harus ada terobosan, yakinkan kepada publik bahwa Pak Yunus dan teman-teman itu.
Bisa memberikan yang terbaik.
Sampai suatu saat saya sambil canda, Mbak Putri ya.
Suatu saat ada acara, saya sebutlah di Mata Najwa waktu itu.
Ada dua anggota exco duduk di sebelah kanan saya.
Saya sambil bercanda, eh bapak-bapak berdua nih ngapain aja sih sama Pak Edi?
Kasihan Pak Edi itu.
Dihajar kanan kiri, tapi bapak-bapak nggak ada kontribusinya.
Dan tidak dijawab secara signifikan.
Dan sepertinya kalau misalnya soal timeline tadi kita sudah bertanya masih tidak bisa dijawab.
Mungkin hal yang sama juga akan dilakukan ketika publik nanti bertanya, ini berapa lama kita akan menunggu perubahan gitu ya Mas Kesit?
Ya, memang kalau bicara berapa lama ini kan tentunya sangat relatif ya.
Tapi situasinya menurut saya saat ini memang benar sudah darurat.
Tadi saya sudah mengatakan bahwa ini PSI sudah berada di titik nadir ya.
Artinya harus ada perubahan yang signifikan, bahkan kalau boleh dibilang perubahan yang sangat radikal gitu ya.
Bagaimana PSSI ini harus membenahi dirinya dari dalam.
Karena pada saat ini yang bermasalah adalah orang-orang yang ada di PSSI sendiri.
Ketika exco kemudian terlibat pengaturan skor ya.
Ini adalah, saya katakan tadi bahwa ini sebuah tamparan yang sangat keras buat PSSI.
Saya yakin Pak Edi Rahmayadi mundur bukan karena dia didesak karena rangkap jabatan.
Tapi karena mungkin dia merasa dia ditinggalkan ya.
Dia merasa dia mungkin dianggap tidak bisa mengikuti iramanya para rekan-rekannya dalam tanda kutip di exco gitu ya.
Jadi saya kira memang satu hal yang harus dilakukan pada saat ini adalah.
Perombakan ya, perubahan besar-besaran.
Nggak usah nunggu lama-lama gitu.
Kalau misalnya Pak Edi memimpin dari 2016 sampai 2020 ya.
Kenapa harus menunggu 2020 ya?
Tapi memang kuncinya lagi-lagi ada di voters ya.
Kalau kita mendesak kepada Exco PSSI untuk menyelenggarakan kongres luar biasa, saya pikir nggak akan mau mereka.
Harapannya ada di voters ya.
Kalau voters nggak mau juga, ya sudah tinggal kita tunggu saja nanti bagaimana reaksi masyarakat sepak bola Indonesia terhadap PSSI.
Tekanannya seperti apa?
Tapi sebenarnya saya penasaran ke Pak Yunus.
Pak Yunus, apakah teman-teman Exco itu sekarang juga menyadari bahwa ini titik nadir atau jangan-jangan kita-kita aja nih yang gelisah?
Iya, titik nadirnya secara keseluruhan.
Bahwa di sana ada pemilik klub, di sana ada pemilik, di sana ada ketua-ketua asosiasi, ketua asosiasi provinsi.
Maka marilah kita bersama-sama untuk tidak sampai bagaimana titik nadir ini bisa kita runtuhkan, bisa kita kembalikan sepak bola ini di dalam kejayaannya.
Terima kasih Pak Gatot atas sarannya bahwa memang pasca terpilihnya pasca mundurnya Pak Edi Rahmayadi, kemudian kami rapat esko.
Hal yang sangat penting kita sampaikan di dalam rapat saya sendiri bahwa kita harus bersinergi.
Kita harus melakukan menjalin kerjasama dengan semua pihak karena juga PSSI tidak bisa berdiri sendiri untuk memajukan sepak bola.
Maka terima kasih Pak Gatot.
Menjadi agenda pertama kami sebenarnya kami minggu ini untuk sharing dan berkunjung ke Kemenpora.
Akan berkoordinasi sebab kami butuh pemerintah, kami butuh negara.
Sepak bola butuh pemerintah, sepak bola butuh negara.
Kami juga tidak berharap bahwa negara jauh dengan kami.
Timnas sangat membutuhkan sentuhan. Karena selama ini.
PSSI kesannya seperti negara dalam negara, Pak Yunus.
Dan itu yang menjadi titik awal dari kami.
Di rapat esko bahwa kita harus bersinergi dengan pihak-pihak ini.
Tidak bisa hanya kita sendiri.
Dan insya Allah ke depan sudah ada beberapa program yang telah kita susun pasca mundurnya Pak Edi.
Dan ke depan akan kami mulai.
Ini yang kami butuhkan. Terima kasih Pak Gatot.
Dan mudah-mudahan kerjasama.
Kerjasama ini tidak berarti dukungan, tetapi kami juga butuh pemikiran, saran dari para petinggi-petinggi di negara ini.
Untuk memberikan pikiran pikiran yang konstruktif kepada kami.
dan kemudian kita akan berusaha untuk memperbaiki

Tiga bulan, 6 bulan, satu tahun ke depan akan lebih baik lagi.
Jadi sudah ada timeline belum sih Pak? Saya kembali ke sana.
Sudah ada timeline belum yang dilihat?
Misalnya 3 bulan ke depan, A, B, C, D sudah harus beres. 6 bulan ke depan seperti apa?
Dan kalau tidak, apa yang akan terjadi? Apa yang akan didorong?
Tidak ada. Agenda kami pertama akan segera melaksanakan. Internal saja, internal.
Kemudian kita ada timnas yang akan berlaga di Kamboja U22.
Di bawah pelatih Indra Sapri, kemudian di bulan September Oktober ada SEA Games di Filipina.
Dan dalam beberapa bulan ke depan ini yang akan menjadi prioritas kami untuk kami perhatikan timnas.
Dari latihan ke latihan, dari pertandingan persahabatan ke pertandingan persahabatan.
Mumpung juga kompetisi belum dimulai, maka perhatian kami di samping ke manajemen organisasi di federasi, kami.
Akan prioritas memperhatikan persiapan persiapan timnas.
Karena kami tahu bahwa terpuruknya federasi kepercayaan ini juga berawal dari kegagalan.
Kegagalan timnas yang seperti apa disampaikan oleh Pak Gatot tadi.
Ini yang akan menjadi prioritas kami ke depan.
Mohon maaf, waktunya terbatas sekali.
Pak Yunus, terima kasih sudah bergabung malam hari ini di CNN Indonesia.
Saya ke Pak Gatot terakhir, Pak Gatot singkat sekali.
Kita masih bisa optimis nggak?
Optimis dengan footnote, dengan tanda petik.
Tanda petik artinya ya beberapa catatan yang harus diperbaiki itu sangat hukumnya wajib bagi kami.
Dan tadi Harus segera mungkin. Dan itu harus segera mungkin.
Dan tadi Pak Yunus kemukakan betul bahwa tadi kami sudah komunikasi dengan Pak Jodri.
Akan menghadap Pak Menteri, kami welcome.
Tapi ibarat ini ada perang ya, ini strategi perang saya ibaratkan.
Seorang jenderal, seorang Joko Driono harus bisa memetakan di sana ada musuh, ini yang urgent itu apa.
Menengah apa? Nah, itu yang tidak dilakukan oleh PSSI.
Oke, baik. Kita lihat apakah mungkin akan itu dilakukan dalam waktu dekat, kemudian setelah bertemu dengan Menteri Pemuda dan Olahraga.
Terima kasih Pak Gatot, terima kasih Mas Kesit, terima kasih banyak.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.